Saya tidak sadar sekitar 1 sampai 2 minggu di rumah sakit.
Jadi setelah sadar, saya sudah mengalami kebutaan.
Saya sudah nggak bisa melihat sama sekali.
Jadi seperti lampu mati gitu, gelap.
Kelahiran Surabaya, 8 Agustus 1900.
Kegiatan sehari-hari menjadi pemijat.
Selain memijat, saya mengajar braille di resource center.
Selain itu saya menjadi atlet lari di Jawa.
Timur. Saya penyandang disabilitas tunanetra.
Saya mengikuti event Peparnas di Jawa Barat.
Di nomor 800 meter, alhamdulillah mendapat perunggu.
400 meter saya nomor 5, nggak dapat apa-apa.
Yang nomor 200 meter sama mendapatkan perunggu.
Seharusnya pemerintah ini tidak membedakan antara atlet difabel dengan atlet yang normal.
Karena kita semua sama-sama atlet.
Bahkan lebih sulit menyandang disabilitas dibanding atlet yang normal.
Selama ini sebagai atlet tingkat provinsi maupun tingkat nasional bonus tidak sama.
Jadi bonus Porprov untuk atlet yang normal itu bisa mencapai 20 juta.
Sedangkan untuk yang atlet disabilitas itu hanya 1.200.000.
Kebutaan dari 2000 bulan Mei tahun 2000.
Sekarang sudah bisa merasakan tunanetra.
Jadi sudah nggak ini, nggak pengen bisa lihat lagi.
Tapi seandainya bisa ya alhamdulillah.
Cuman saya kesulitan mengajari anak usia 2 tahun ini kan pada umumnya sudah mulai gambar-gambar, coret-coret.
Terus mengenalkan huruf, warna.
Nah, saya ini kan tidak bisa melihat.
Jadi kesulitannya di situ mengajari anak.
Saya sebagai pemijat, atlet, dan tenaga pengajar sudah mampu mencukupi untuk kebutuhan sehari-hari.
Nah, untuk atlet ini nggak bisa dipastikan karena penghasilannya nggak tentu.